Sejak awal Juni, PLN Jawa Timur membuat posko pengaduan khusus bagi pelanggan yang mengalami lonjakan tagihan listrik.
Ada ratusan posko yang aktif melayani pelanggan secara langsung.
Salah satunya posko pengaduan PLN Embong Wungu.
Posko ini buka dari jam 8 pagi hingga jam 3 sore.
Dalam satu hari, rata-rata posko ini melayani pelanggan puluhan orang.
Saat melaporkan keluhan lonjakan tagihan, pelanggan diminta untuk membawa nomor pelanggan.
Angka stand kWh meter, dan foto kWh meter.
Persyaratan tersebut nantinya akan dicek kembali oleh petugas dan disamakan dengan data yang dimiliki oleh pihak PLN.
Jadi kami memahami kekecewaan dan keluhan dari pelanggan.
Dan juga kami simpati terhadap pelanggan-pelanggan kami yang terjadi lonjakan tadi.
Kami sudah mengantisipasi ya dengan membuka.
Untuk mengantisipasi itu dan menyelesaikan keluhan-keluhan tersebut.
Dan juga ada hotline 114 ya, 114.
Layanan WhatsApp di seluruh Jawa Timur.
Jadi baik yang di posko pengaduan ya.
Itu pelanggan-pelanggan jika mengalami lonjakan listrik.
Itu bisa datang.
Atau selain yang kontak center tadi bisa melalui itu.
Dengan membawa atau mengirimkan stand KWH meter.
Salah satu pelanggan yang melakukan komplain ke posko pengaduan adalah Nanang.
Ia mengeluhkan tagihan listriknya yang naik dua kali lipat.
Melalui posko pengaduan yang ia ketahui melalui sosial media.
Nanang pun mengaku mendapatkan.
Solusi penyelesaian yang cukup mudah dan cepat.
Setelah saya diberi penjelasan.
Dengan data-data yang saya bawa.
Dengan aktual lapangan meteran listrik yang saya foto.
Ternyata memang ada kesamaan.
Jadi hasil akhirnya itu meterannya sama.
Dengan apa yang ditagihkan per bulan itu.
Diberi penjelasan pada saat selisih itu terjadi karena ada PLN itu.
Tidak mencatat.
Saya biasanya per bulannya 200, Mbak.
Jadi 600-an.
PLN juga telah menyiapkan skema lain bagi pelanggan.
Skema itu berupa pemberian keringanan metode pembayaran.
Bulan ke depan. Ghea Klarissa, Aga Dipa, Surabaya.
Surabaya, Jawa Timur.